Dampak fenomena La Nina mulai terasa, hujan deras melanda beberapa daerah termasuk di ibu kota.
Fenomena La Nina terjadi saat penurunan suhu permukaan air laut di Samudra Pasifik bagian timur.
Sehingga kecepatan angin pasat timur meningkat.
Nah, fenomena alam ini kemudian sangat berpengaruh kepada kondisi cuaca di daerah ekuator.
Garis khatulistiwa, yaitu Indonesia ya terutama ya, yang berada di garis khatulistiwa.
Jadi apa yang harus diwaspadai, berapa lama dampak La Nina akan dirasakan?
Kita berbincang malam ini dengan A. Fahri Rajab, Kepala Pusat Meteorologi Publik BMKG.
Pak Fahri, selamat malam.
Ya, selamat malam, Mbak.
Pak Fahri, terima kasih atas waktu Anda bergabung malam hari ini.
Pak Fahri, sebenarnya dampak lanina itu sudah dirasakan Indonesia itu sejak kapan sih?
Kalau di ibu kota kan kita baru merasakan 1 minggu, 2 minggu terakhir.
Tapi sebenarnya sudah di Indonesia di bagian lain tuh sudah sejak kapan?
Ya, jadi indikasi La Nina itu adalah.
anomali suhu muka laut di Samudra Pasifik.
Thresholdnya itu minus 0,5 derajat.
Nah, di pertengahan September kemarin kita mendeteksi anomalinya minus 0,1.
Artinya La Nina sudah aktif.
Sudah ada gitu ya, sudah berlangsung.
Nah, saat itu memang di beberapa wilayah seperti di Sumatera.
Memang ada peningkatan curah hujan.
Kalimantan Barat juga ada peningkatan curah hujan.
Kemudian di Gorontalo, Sulawesi bagian tengah, itu juga ada peningkatan curah hujan.
Jadi memang dampaknya terhadap peningkatan curah hujan ya cukup meluas.
Signifikan dampaknya itu di Jawa, Bali, NTB, NTT.
Kalimantan bagian selatan dan bagian timur, Sulawesi dan Maluku.
Itu yang kita perkirakan akan terkena dampak dari La Nina, yaitu peningkatan curah hujan.
Pak Fahri, ini berarti kita masih baru berada di titik awal ya?
Jadi kita masih baru awal ya, Lanina.
Dan diperkirakan akan mencapai puncaknya itu antara Desember hingga awal Februari.
Itu berarti curah hujan bisa sampai seberapa banyak, Pak Fahri?
Kalau misalnya dari skalanya.
Ya, dari catatan kami.
dari kejadian-kejadian La Nina sebelumnya ya.
Tercatat jumlah curah hujan itu ada peningkatan antara 20 hingga 40%.
Jadi bukan tidak mungkin tahun ini juga ada peningkatan curah hujan sebesar itu.
Akan semakin buruk menjelang bulan Desember hingga Februari.
Itu merata di seluruh wilayah Indonesia atau ada beberapa titik yang harus lebih waspada?
Ya, mengingat saat ini kita belum memasuki puncak musim hujan.
Yang memang perlu kita waspadai adalah musim hujan kita saat ini berbarengan dengan aktifnya fenomena La Nina.
Jadi jumlah hujan yang akan turun diperkirakan akan lebih banyak.
Nah, di mana wilayahnya memang kalau dampaknya La Nina seperti yang tadi saya sampaikan ya.
Bali, NTB, NTT, kemudian Kalimantan bagian selatan, Kalimantan bagian timur utara.
Kemudian Sulawesi dan Maluku.
Tapi bukan berarti Sumatera hujannya akan lebih rendah.
Karena saat ini Sumatera juga sudah masuk musim penghujan.
Dan curah hujannya juga tinggi di sana.
Akan semakin lama akan semakin gerak ke timur gitu, Pak?
Semakin lama akan semakin gerak ke timur gitu artinya.
Tidak bergerak ya. Kalau.
Ini bukan fenomena yang bergerak.
Tapi suhu muka lautnya yang menyebabkan terjadi pengangkatan uap air yang menyebabkan tumbuhnya awan.
Itu relatif luas, terutama di Indonesia Tengah dan Timur.
Tengah dan timur ya.
Bagaimana dengan pelayaran, Pak Fahri?
Apa yang harus diwaspadai?
Sektor transportasi termasuk pelayaran dan juga penerbangan memang ini perlu menjadi antisipasi ya.
Perlu kewaspadaan.
Terutama ketika memang terjadi kondisi awan yang kita sebutnya awan cumulonimbus ya.
Itu berbahaya, cukup berbahaya bagi penerbangan dan pelayaran.
Dan ini akan kami pantau terus.
BMKG terus memantau.
Dan menginformasikan secara perakiraan dan juga real time kepada stakeholder di bidang penerbangan dan pelayaran.
Pak Fahri, jenis bencana seperti apa saja yang harus kita waspadai yang kira-kira akan terjadi akibat dari La Nina ini?
Ya, dampak dari La Nina adalah peningkatan jumlah curah hujan.
Jumlah curah hujannya meningkat.
Dan lebih banyak dari rata-ratanya.
Maka dampak bencana hidrometeorologis yang perlu kita waspadai adalah banjir, banjir bandang, dan longsor.
Itu yang perlu kita waspadai.
Pak Fahri, kalau misalnya melihat potensi kemudian suhu permukaan air laut di daerah Pasifik sekarang.
Apakah BMKG sudah bisa memprediksi?
Dampak Lanina sekarang bisa saja lebih buruk dari Lanina yang sebelumnya sudah sempat melanda Indonesia, pernah melanda Indonesia.
Ya, dari prediksi kita saat ini Lanina dalam intensitas moderat.
Jadi menengah ya.
Dampaknya memang peningkatan curah hujan.
Kemudian tahun 2007, 2008 itu ada juga moderat dan yang strong di tahun 2010.
Kan ada banjir ya juga yang terjadi.
Dan tahun lalu 2017-18 juga ada La Nina tapi lemah.
Jadi tahun ini intensitasnya adalah moderat.
Bagaimana dengan potensi di ibu kota, Pak Fahri?
Bagaimanapun ada beberapa titik ring satu yang selama ini menjadi perhatian sekitar istana misalnya.
Kita tahu pernah banjir di situ, apa juga harus diwaspadai sekarang?
Ya, dari sisi curah hujannya memang kita tetap harus waspada termasuk ke daerah Jabodetabek ya, DKI Jakarta.
Nah, khusus untuk DKI Jakarta ada tiga faktor yang perlu menjadi perhatian kita.
Pertama adalah hujan yang memang turun di atas Jakarta.
Ini tinggi ya di bulan-bulan ke depan.
Kemudian yang kedua adalah hujan di daerah hulu.
Nah, kalaupun misalnya di atas Jakarta hujannya tidak lebat,
Tapi kalau di hulu hujannya lebat bahkan sangat lebat, itu juga dapat berpengaruh terhadap ibu kota.
Nah, yang ketiga adalah kondisi air laut pasang.
Ini juga perlu kita waspadai.
Nah, ketika air laut pasang di utara Jakarta.
Maka aliran sungai yang dari selatan itu kan sulit untuk masuk ke laut di Laut Jawa.
Nah, yang paling perlu kita waspadai adalah ketika ketiga fenomena itu terjadi dalam waktu yang bersamaan.
Nah, ini yang perlu menjadi kewaspadaan kita.
pak fahri rajad
Pak Fahri Rajab, Kepala Pusat Meteorologi Publik BMKG.
Pak Fahri, terima kasih sudah bergabung malam hari ini.